Tapuak Galambuak dari Sumatera Barat.
Nah, ini menarik nih kalau kita bicara mengenai solusi strategi ya, Mbak.
Masih di Bantul, warung makan yang baru buka akhir 2022 ini menyajikan beragam kuliner khas deso atau desa.
Susah. Bahagialah ketika orang lain itu.
Kalau keputusan undang-undang kan kita harus taati ya.
Maksudnya dengan umur segitu, umur 14 eh, 16 tahun, 16 tahun berarti ya, 16 tahun udah bisa kayak gitu sih.